Gara kelamaan berdiri apa duduk, Bang?
Lo gak usah ke rumah emak dah, gak usah bantuin emak dulu hari ini.
Tapi Tati gak enak sama emak, Bang.
Ntar kalau sakit punggung lu tambah parah gimana?
Gak apa-apa, Tati rela.
Kan lumayan uang dari emak bisa nambah nambah buat uang kontrakan, Bang.

Ya bang, ini minumnya.
Kalau ngomong dari tadi.
Tapi kamu curang, Pur.
Curang dari Hongkong.
Itu namanya manuver, Tis.
Lu gak pernah nonton MotoGP sih.
Eh, Tisna, emang tulisannya MotoGP.
Gak gaul lu.
Mau buka helm.
Itu pasti gara-gara lo bikin kue, kelamaan duduk.
Tati bikin kuenya berdiri, Bang.
Ya berarti gara-gara berdiri.
Jadi Tati sakit punggungnya gara-gara kelamaan berdiri apa duduk, Bang?
Lo masuk rumah emak dah.
Gak usah bantuin emak dulu hari ini.
Tapi Tati gak enak sama emak, Bang.
Gak apa-apa, Tati rela.
Kan lumayan uang dari emak bisa nambah nambah buat uang kontrakan, Bang.
Halo Kang Asep, apa kabar?
Boleh nggak aku telepon?
Lagi meeting maraton sampai malam.
Oh iya, ya udah gak apa-apa.
Iya, ditunggu ya.
Beres-beres rumah dulu ya, Mak.
Nanti kalau udahan.
Kulit gue kok sekarang jadi gelap ya, Tis.
Kulit kamu mah, Pur.
Dari lahir juga emang udah gelap.
Bukan cuma sekarang.
Makasih ya, Bang Ojak.
Mari Kang Tisna, Mas Pur.
Mari Neng Ani, hati-hati di jalan.
Itu kenapa temen lu?
Katanya sekarang kulitnya jadi gelap.
Pur, lo mestinya bangga punya kulit begitu.
Ya iyalah, kan jarang yang model begitu.
Mas, kulitnya mau putih nggak, Mas?
Nih Mas, saya bawa krim pemutih, Mas.
Ini inovasi terbaru, Mas, di dunia kosmetik.
Bisa kelihatan, Mas, hasilnya, Mas.
Nih teman saya aja nih yang kulitnya hitam.
Lu cobain duluan deh, Tis.
Ntar kalau lo berhasil baru gue yang nyobain.
Gak mau ah, Pur.
Kalau kamu mau mah kamu cobain.
Aja sendiri.
Udah sini, Mas.
Tuh kan Mas, kelihatan tuh daki-dakinya tuh.
Ih, banyak banget, Mas.
Pur mah mandi, Jak.
Kalau pakainya tiap hari, kulit Mas pasti bakalan putih, Mas.
Pakainya jangan terlalu banyak.
Ntar kalau kulitnya terlalu putih sampai tembus pandang.
Murah, Mas, mumpung lagi ada promosi, 150.000 aja, Mas.
Selamat menjalani hidup dengan kulit yang baru, Mas.

Sama gue aja, Bet.

Tolong bikinin air teh manis dong.
Gak denger ayah ngomong apa?
Kucing yang kemarin.
Jadinya gimana, Jak?
Jadinya nggak meninggal, Tis. Alhamdulillah.